Sirep-sirep data pitana ora ana suarane walang risik siliring samirana. Kutu-kutu walang atoga.
Jim setan priprayangan gendruwo tetekan sedaya mboten wonten ingkang sarubeda, sami ajrih sami asih.
Awit menapa dipun apa-apahi kawontenanipun gandha arum gandanipun menyan seta kang mengambar-ambar.
Selama tasih saged napa-napa. Ngantos sepriki tasih diparingi panjang umur.
Karena Larung Sesaji ini adalah menjadi budaya yang sangat kental bagi adat Jawa, Pak.
Ini adat istiadat ini penting untuk dilestarikan. Ya, ini yang membedakan Indonesia dengan
Negara-negara yang lain.
Terdapat desa yang letaknya tak jauh dari sebuah teluk di selatan Kecamatan Tirtoyudo, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Desa ini bernama Desa Purwodadi.
Lokasinya berdekatan dengan Pantai Lenggok Sono dan dihuni sekitar 8.000 jiwa.
Timur ketika Belanda melakukan agresi militer pasca kemerdekaan Indonesia. Beberapa pengungsi dari berbagai
Daerah di Jawa Timur seperti Ponorogo, Tulung Agung, hingga Lumajang melarikan diri ke desa ini. Masyarakat diminta untuk mengungsi juga ya, mengungsi ke beberapa wilayah. Salah satunya adalah daerah pesisir.
Kenapa daerah pesisir?
Daerah pesisir itu lebih sulit untuk dijangkau kalau Belanda sampai agresi dilaksanakan sampai di sana.
Dan kemudian lebih mudah untuk mencari bahan-bahan makanan.
Jadi kemudian aksesnya juga beberapa yang.
Masih sulit dijangkau oleh pemerintah Belanda.
Jadi itu mundur sampai di sana, tempat sampai di sana.
Itu memang ditunjuk beberapa wilayah yang untuk masyarakat.
Jadi bukan untuk pemerintahan ya, jadi untuk masyarakat.
Tapi masyarakat di sana dilatih dan dipersenjatai untuk.
Namanya giliran ya, giliran untuk melawan Belanda yang ada di kota.
Salah satu pengungsi kala itu ialah Wasina.
Nenek berusia 92 tahun ini mengungsi dari kawasan Kromongan bersama kakaknya.
Saat ia berusia sekitar 10 tahun.
Ia merupakan satu-satunya dari 8 pengungsi pertama yang masih hidup hingga saat ini.
Di usianya yang tak lagi muda, ia tinggal bersama anaknya di sebuah rumah di Desa Purwodadi.
Waktu niku kondisine teng mriki mboten enten napa-napa.
Mboten wonten.
Sing ditedha nggih niku gadung.
Waktu jenengan merantau mriki, pindah teng mriki.
Niku pas kali perang Belanda.
Panji dijajah Londo nggih ngungsi.
Lho, oh sebabnya jenengan merantau mriki niku karena dijajah Belanda.
Mriki ngungsi. Nggih, ngungsi.
Ten Lenggoksono ngriki.
Berarti teng Sumber Pucung niku waktu itu perang.
Nggih, Mbah. Nggih, ten Ngrawan.
Kula wonten Ngrawan.
Berarti waktu niku Mbah umur pinten? Kalau
Kelas sekawan SD.
Nggih. Terus.
Berarti teng mriki pas.
Merantau mboten sekolah?
Mboten wonten.
Napa? Nggih, selama tasih saged napa-napa. Ngantos.
Rejane lek.
Desa ini merupakan hasil pemekaran Desa Sumbertangil pada seribu sembilan ratus.
Dulunya, desa ini merupakan hutan tanpa adanya satupun bangunan.
Perangkat dan masyarakat desa ini sangat menghargai para pendiri desa mereka.
Salah satu lokasi di desa yang merupakan tempat penebangan pohon pertama.
Diabadikan menjadi sebuah punden.
Sebagai monumen sakral penanda cikal bakal berdirinya desa.
Ini makam sesepuh yang pertama kali menebang pohon hutan dulu.
Yang kita habis ke Punden tadi.
Yang kita tandai dengan punden tadi.
Ini makamnya yang wafatnya Bedah Kerawang.
Yang pertama kali ada di sini itu termasuk.
Yang membedah desa ini untuk menjadi desa Purwodadi.
Dan ini kepala desa yang pertama kali di Desa Purwodadi.
Semenjak 82 sudah disahkan menjadi Desa Purwodadi.
Dari pemekaran Sumber Tangkil.
Ini Bapak Subroto sudah almarhum.
Menurut kepala desa yang pertama kali yang mendegani Desa Purwodadi.
Mayoritas penduduk desa Purwodadi bermata pencarian sebagai petani.
Komoditas utamanya adalah cengkeh.
Tak sulit menemukan kebun dan cengkeh yang dijemur di depan rumah-rumah penduduk ketika mengelilingi desa ini.
Namun tak sedikit pula dari mereka yang menanam kopi ataupun pisang.
Untuk menghidupi keseharian mereka.
Sejak pagi hingga sore hari, warga melewati jalan utama desa.
Membawa hasil bumi untuk diantar ke pasar ataupun pengepul.

Masyarakat Desa Purwodadi menjunjung tinggi kerukunan antarumat beragama.
Setiap agenda besar seperti hari raya dan hajatan desa.
Penduduk setempat menggelar ence ence.
Yakni kegiatan makan dan doa bersama.
Doanya pun dilakukan secara bergantian.
Wonten dinten Senin Pon anggenipun bersih. Encek-encek dihadiri mereka yang beragama Islam ataupun Kristen.
Biasanya, encek-encek dilakukan dalam lingkup satu rukun tetangga.
Antar umat beragama di sini sangat luar biasa.
Bahkan dewan atau orang-orang kabupaten yang datang ke Purwodadi.
Atau SKPD SKPD yang datang ke Purwodadi.
Menamakan Desa Purwodadi ini adalah Desa Pancasila.
Karena melihat kerukunan umat beragamanya sangat luar biasa.
Jadi tidak ada pembedaan antara Muslim dengan Nasrani.
Kita pembangunan musola, masjid, gereja itu bersama-sama.
Tidak membedakan Muslim dan Nasrani.
Bersama-sama membangun tempat beribadah Fasum dan Fasos itu bersama-sama.
tidak ada masalah
tidak ada masalah
tidak ada masalah
tidak ada masalah
Wujud asimilasi budaya di desa ini juga tercermin dari kesenian tradisionalnya.
Seperti kesenian barongan yang erat kaitannya dengan reok asal Ponorogo.
Kesenian ini melambangkan Angkoro Murko atau cerminan protes rakyat kecil.
Atas ketidakadilan kebijakan para penguasa.
Milik Satrio Budoyo juga ikut.
Terdapat beberapa kesenian lain yang dikembangkan oleh.
Pegiat seni tradisional di desa ini.
Namun kesenian pertama yang dilestarikan di desa ini adalah kuda lumping.
Kuda lumping merupakan seni tradisional khas kawasan Jawa Timur.
Seperti kuda lumping di daerah Jawa Timur lainnya.
Pertunjukan kuda lumping di desa ini juga syarat akan unsur spiritual.
Yang paling menjadi sorotan bagi desa-desa lain adalah.
Kesenian tradisional yang ada di sini.
Yang mulai berdirinya desa.
Yang diawali dengan adanya desa.
Itu pun kesenian yang paling utama adalah kesenian kuda lumping.
Jadi untuk pencak silat ini menyusul.
Dan reog pun juga kita bukan asli warga Ponorogo.
Itu pun juga mengikuti perkembangan zaman.
Jadi yang paling pertama ada kesenian di Desa Purwodadi ini adalah kuda lumpingnya.
Wayang kulitnya ini ya kita selalu mendatangkan dari wilayah atau desa-desa sebelah.
Jika barongan berasal dari Ponorogo.
Tari pegon yang berasal dari Tulung Agung juga berkembang di desa ini.
Tarian ini disinyalir dibawa oleh pengungsi sejak zaman agresi militer.
Belanda oleh mereka yang berasal dari daerah Tulung Agung.
Berbeda dengan seni pertunjukan wayang kulit.
Zaman dahulu, wayang kulit sempat berkembang dan eksis di desa ini.
Namun karena keterbatasan sumber daya manusia.
Kini tidak terdapat sanggar yang menekuni kesenian ini.
Jika akan melakukan pagelaran wayang kulit.
Perangkat desa ini biasanya mengundang sanggar wayang dari desa lain di sekitar Jawa Timur.
Pertunjukan pertunjukan seni tradisional yang ada.
Biasanya dihelat bersamaan dengan hajatan besar seperti memperingati.
Hari jadi desa. Sama halnya dengan pagelaran wayang kulit di daerah lain. Pertunjukan wayang kulit di desa ini juga digelar hingga dini hari. Pertunjukan kesenian tradisional.
Tradisional di malam hari menjadi hiburan bagi penduduk desa.
sama halnya dengan pagelaran wayang kulit di daerah lain

Sebagai acara puncak hari ulang tahun desa. Kali ini, Desa Purwodadi genap berusia 40 tahun. Sesuai namanya, nantinya sebuah sesajian akan
Larung atau dihanyutkan ke tengah laut sebagai wujud syukur atas anugerah Yang Maha Kuasa dengan harapan.
Agar penduduk desa diberi keselamatan dan dijauhkan dari bala musibah. Biasanya kegiatan ini digelar di pertengahan bulan Suro dalam hitungan kalender.

menjadi hiburan bagi penduduk desa
Menyiapkan ritual sakral larung sesaji ini. Persiapan larungan dilakukan beberapa.
Bulan sebelum hari H. Terdapat pula seekor ayam putih yang merupakan syarat utama agar ritual bisa terlaksana. Selain
Sesajian yang akan dihanyutkan, terdapat pula beberapa hasil bumi dan makanan ringan.
Dikumpulkan membentuk gunung, di mana nantinya akan diberikan kepada warga setelah prosesi menghanyutkan sesaji. Mulainya prosesi larungan sesaji.
Ditandai dengan selamatan desa, dilanjutkan hadirin yang dipersilakan untuk menyantap hidangan yang.
Telah disediakan. Dilanjutkan dengan masuknya kepala desa bersama sang istri, diikuti prosesi sungkeman oleh para perangkat desa. Ati-ati yo micis panjrah palarapane cila tendani dening Wirya. Selanjutnya, penyerahan sesaji dilakukan, seraya dengan menyerahkan barang pusaka desa.
Yang berisi pentungan dan bendera yang pertama kali dipakai di desa ini. Barulah rombongan perangkat desa beserta seluruh unsur masyarakat membawa sesaji ke pantai.

Membawa gunungan hasil bumi yang nantinya akan diberikan kepada masyarakat. Barulah barisan selanjutnya diisi oleh masyarakat.
Yang ingin turut menghantarkan sesaji ke pinggir pantai. Ini proses kirap sesaji yang sedang dilakukan, selain membawa sesaji, rombongan.